Masih dari Jawa Timur, sebuah desa di Jombang disebut sebagai kampung CCTV karena banyaknya kamera pemantau yang terpasang di 34 RT.
Tidak tanggung-tanggung, sebanyak 100 CCTV terpasang di setiap titik yang dianggap rawan aksi kejahatan.
Tidak hanya itu, pemasangan CCTV tersebut juga untuk menangkal aksi terorisme yang belakangan marak terjadi.
Seperti inilah persiapan pemasangan CCTV yang dilakukan oleh tiga pilar, yakni pemerintah Desa Kepatihan,
Kecamatan Jombang Kota bersama TNI dan kepolisian Sabtu pagi.
Kamera pemantau ini dipasang di 34 RT di Desa Kepatihan dan diletakkan di tempat yang strategis seperti tempat ibadah hingga permukiman warga.
Menurut salah seorang warga, dengan adanya pemasangan CCTV ini bisa memberikan rasa aman bagi masyarakat.
Sebagai warga, saya sangat terima kasih kepada Bapak Lurah Patihan karena adanya CCTV.
Jadi desa kita akan lebih aman dari gangguan teroris.
Gangguan pencurian, penjambretan, dan sebagainya.
Untuk pemantauan CCTV dilakukan oleh kepala desa di dalam ruangannya.
Hanya saja, pemantauan belum bisa dilakukan di semua titik, hanya titik-titik tertentu karena masih terkendala server yang cukup besar.
Jadi pemasangan CCTV khususnya di wilayah Desa Kepatihan, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jombang.
Yang memang kami canangkan terkait dengan maraknya aksi teroris di wilayah Jawa Timur khususnya pada akhir-akhir ini.
Ya, jangan coba-coba melakukan aksi kejahatan di kampung CCTV ini, karena Anda akan terekam dan dengan mudah terlacak.